Selamat malam, Presiden Joko Widodo berencana membebaskan terpidana kasus terorisme Abu Bakar Ba'asyir.
Melalui kuasa hukumnya, Presiden menyatakan Ba'asyir sudah sepatutnya menerima pembebasan bersyarat.
Selain sudah menjalani 2/3 masa tahanan, usia Ba'asyir yang sudah sepuh juga menjadi faktor pertimbangan presiden.
Namun niat Presiden membebaskan pendiri Jamaah Ansarut Tauhid atau JAT ini terkendala.
Batu sandungan justru datang dari Ba'asyir sendiri yang enggan menandatangani janji setia pada Pancasila.
Benarkah hanya itu masalahnya atau ada faktor lain di balik drama tarik ulur pembebasan Ba'asyir ini?
Anda menyaksikan AFD Now.
Wacana pembebasan Abu Bakar Ba'asyir bermula ketika Yusril Ihza Mahendra mendatangi Lapas Gunung Sindur Bogor.
Penasihat hukum pasangan calon presiden wakil presiden Joko Widodo Ma'ruf Amin itu menyebut Ba'asyir kemungkinan dibebaskan dengan alasan kemanusiaan.
Yusril Ihza Mahendra yang berstatus sebagai penasihat hukum pasangan calon presiden wakil presiden Joko Widodo Maruf Amin.
Mengunjungi terpidana kasus terorisme Abu Bakar Ba'asyir pada Jumat 18 Januari 2019.
Yusril menyatakan Presiden Jokowi mengutusnya untuk membahas pembebasan Ba'asyir.
Sudah saatnya Ustadz Abu Bakar Ba'asyir dibebaskan.
Dan saya sudah bicara dengan
Ustadz Abu Bakar Ba'asyir minggu yang lalu dan sudah melapor kepada Presiden, dan Presiden.
Yakin bahwa terdapat cukup alasan untuk membebaskan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Pertama-tama adalah karena pertimbangan kemanusiaan, mengingat usia beliau yang sudah 81 tahun.
Tapi di tengah rencana pembebasan Ba'asyir muncul persoalan.
Ba'asyir enggan memenuhi syarat pembebasan bersyarat.
Yakni menandatangani janji setia kepada Pancasila.
Kita ini juga ada sistem hukum, ada mekanisme hukum yang harus kita lalui.
Ini namanya pembebasan bersyarat.
Bukan pembebasan murni, ya, pembebasan bersyarat.
Nah, syaratnya itu harus dipenuhi.
Kalau enggak kan saya enggak mungkin nabrak.
Contoh setia pada NKRI, setia pada Pancasila, itu basic sekali itu.
Sangat prinsip sekali.
Ya, saya kira jelas sekali ya.
Sebelumnya Menko Polhukam Wiranto juga melontarkan pernyataan akan mengkaji ulang pembebasan Ba'asyir.
Oleh karena itu, Presiden memerintahkan kepada pejabat terkait.
Untuk segera melakukan kajian secara lebih mendalam dan komprehensif.
Guna merespon permintaan tersebut.
Ya.
Ini yang sekarang berkembang.
Jadi jangan sampai ada satu spekulasi-spekulasi lain ya berhubungan dengan Abu Bakar Ba'asyir.
Yang sekarang masih dalam tahanan itu.
Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu meminta Abu Bakar Ba'asyir mengakui Pancasila.
Sebagai dasar negara yang sudah final dan tidak bisa diganggu gugat.
Pengertian saja.
Karena negara Pancasila.
Ya kan nggak Pancasila ya keluar dari sini, itulah.
Dibebaskan ya keluar dari sini.
Ya, ini negara Pancasila gimana?
Jadi kalau orang tidak Pancasila di sini numpang.
Kan numpang sebentar aja.
Jangan lama-lama, rugi negara.
Abu Bakar Ba'asyir dipenjara atas kasus terorisme pada 2011.
Ia telah menjalani 2/3 masa tahanan dari vonis 15 tahun penjara.
Apa atau lebih tepatnya, adakah faktor lain yang membuat pembebasan Ba'asyir seperti drama tarik ulur?
Kami akan membahasnya malam ini bersama para narasumber yang telah hadir di studio.
Akademisi Hukum Pidana Universitas Indonesia.
Dan Ahmad Mihdan, anggota tim pengacara Muslim.
Pak Mihdan, Pak Ahyar, Mbak Sydney atau Ibu Sydney. Ini.
Terima kasih sudah hadir di acara kami.
Saya mau lebih dahulu ke pengacara Abu Bakar Ba'asyir.
Pak Mihdan, sesungguhnya backgroundnya seperti apa sih?
Katanya Ustadz Abu Bakar Ba'asyir sudah pernah mengajukan.

Tapi kemudian tidak ada kabar.
Terus kemudian muncul berita 2 minggu ini agak ramai.
Itu gimana ceritanya?
Yang benar itu tidak pernah mengajukan permohonan pembebasan bersyarat. Pembebasan bersyarat.
Yang benar adalah bahwa kami meminta kepada Presiden.
Dan kita menyurati bahkan bukan hanya pada masa.
Jokowi, tapi juga pada masa Bapak SBY pada waktu itu.
Bahwa karena alasannya adalah alasan kemanusiaan.
Di mana Ustadz sudah berusia lanjut.
Berapa usianya sekarang? 81.
Dan memiliki atau sekarang sedang mengidap beberapa penyakit yang serius.
Oleh karena itulah kita mintakan supaya beliau dibebaskan.
Beberapa hal yang menjadi referensi kami sebetulnya.
Bahwa kemudian lembaga pemasyarakatan bisa membebaskan.
Karena alasan penyakit itu ya.
Itu bisa dilihat nanti beberapa referensi yang sudah terjadi.
Itu kita lama kok kita diskusikan.
Nah, kemudian juga bahwa.
Pernah terjadi juga dalam kasus Xanana Gusmao ya.
Beliau tidak diletakkan di lembaga pemasyarakatan.
Tetapi di rumah yang ditempatkan.
Ini bagian referensi yang kita pernah tawarkan.
Dengan alasan kemanusiaan.
Kami tidak pernah mengajukan syarat pembebasan ya.
Itu tidak pernah.
Nah, itulah yang sampai dengan dalam tahun-tahun terakhir.
Memang ada upaya pemerintah.
Kalau kemarin ini melalui penasihat hukumnya calon presiden ya.
Tapi sebelumnya justru dari Menhan.
Pak Ryamizard yang mendatangi.
Dan menyatakan apa yang bisa dibantu terhadap Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Nah, waktu itu keluarga meminta.
Tepatnya mungkin satu tahun yang lalu ya.
Itu bulan Agustus 2000.
Bulan Februari kalau nggak salah itu.
Yang jelas sudah hampir 1 tahun yang lalu.
Waktu meminta kebijakan pemerintah agar Abu Bakar Ba'asyir dikeluarkan.
Dan kemudian ditempatkan di luar lapas.
Supaya mudah berobat.
Itu bulan yang sama kurang lebih?
Itu kapan diajukannya?
Ya, 2017, jadi sebelum Menhan datang.
Pada waktu Menhan datang, kita juga kemudian menyampaikan surat.
Untuk mendukung apa yang.
Supaya tidak terkesan juga bahwa seolah-olah ada pemerintah mau ambil inisiatif.
Kemudian ini ada kepentingan politik dan lain-lain.
Kita memang dari awal menginginkan bahwa ada kebijakan kemanusiaan.
Ada diskresi lah ya.
Ya, itu yang kita lakukan dan kita melihat.
Seperti misalnya kasus Xanana Gusmao.
Kita tidak mau melibatkan dalam konteks kepentingan politik.
Bahkan kami tahu kalau bicara kasus yang agak spesial.
Kasus pidana khusus ya, masuk.
Pidana teroris itu tidak hanya kita Indonesia.
Tapi luar juga apa namanya pasti mempunyai reaksi-reaksi.
Karena penanggulangan teroris itu tidak hanya Indonesia.
Sampai ke kemarin minggu lalu tuh hari apa datang ke?
Datangnya kalau nggak salah pertama hari Sabtu. Hari Sabtu.
Kemudian dilanjutkan hari Jumat.
Jadi 6 hari kemudian.
Hari pertama juga saya kebetulan sedang di luar kota.
Dihubungi oleh seseorang teman-teman yang meminta bagaimana cara pengunjungan kita mau mengunjungan.
Saya belum tahu kalau ada Pak Yusril mau berkunjung. Nah, pada
Jadi ini dari katakanlah Februari 2018 tidak ada kabar.
Baru kemarin lagi ada mengejutkan.
Itu apa namanya, dialognya clear ya.
Bahwa pembebasan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir yang diajukan itu tanpa syarat.
Kita bicara soal pembebasan bersyarat.
Sama sekali tidak.
Justru kami aneh, tiba-tiba ini kita ditawarin.
Kemudian Ustadz waktu itu juga sempat.
Saya nggak mau ada apa namanya, ada harus syarat-syarat macam-macam lah begitu.
Mau saya tempatkan di.
Termasuk menandatangani kesetiaan pada NKRI.
Bukan, ini yang kemudian menjadi polemik yang demikian rupa.
Padahal persoalannya Ustadz pada waktu ditangkap saja.
Berita acara beliau tidak mau tanda tangan.
Dia pada tahun 2014 berbaiat kepada ISIS.
Nah, yang saya ingin tahu adalah apakah dia sudah putus baiatnya.
Atau masih taat kepada baiat tahun.

Padahal persoalannya Ustadz pada waktu ditangkap saja.
Berita acara beliau tidak mau tanda tangan.
Ini yang perlu publik juga tahu.
Jadi bukan alasan pembebasan.
Sekarang kan digulirkan seolah-olah Ustadz anti Pancasila.
Bisa nggak saya terjemahkan gini?
Yang diperlukan oleh Abu Bakar Ba'asyir dan pihak Pak Mihdan ini adalah agar keluar dari lapas.
Sehingga memudahkan untuk urusan kesehatan.
Bukan alasan minta bebas bersyarat.
Tetap menjadi tahanan pun tidak apa-apa.
Itu yang kita mintakan sejak awal.
Waktu pertemuan pertama sama Pak Yusril.
Nah, itu tadi saya ingin bicara.
Hari Sabtu, hari kalau nggak salah Jumat itu.
Jadi saya dapat pemberitahuan ada yang mau berkunjung.
Saya belum tahu siapa.
Dihubungi via telepon.
Saya bilang untuk mengunjungi Ustadz Abu Bakar Ba'asyir tidak sembarangan.
Yang hanya bisa itu penasihat hukum dan keluarga.
Keluarga pun dibatasi.
Anak dan istrinya.
Jadi kalau ada orang tidak mungkin.
Kalau karena beliau ada program sedang pengobatan.
Kontrol ke rumah sakit.
Nah, di sana biasanya agak lunak.
Kalau di sana silahkan mungkin penjagaan yang di sana sepanjang tidak mengganggu proses pengobatan.
Bisa saja sekedar sebentar ketemu begitu.
Nah, itu kalau begitu saya sampaikan.
Pada pagi harinya, itu malam hari saya di airport ditelepon.
Kemudian pagi hari menjelang subuh.
Waktu subuh saya ditelepon oleh anak beliau.
Pak Yusril mau berkunjung.
Tolong Pak Midan bisa datang nggak mendampingi.
Saya kebetulan sudah punya jadwal.
Jadi pagi itu saya harus keluar.
waktu itu saya bilang tidak bisa
Saya coba minta teman yang menggantikan juga tidak bisa.
Kita nggak ada kabar.
Baru datang lagi.
Di dalamnya.
Juga subuh hari Jumat itu.
Tanggal 18 itu.
Subuh juga Pak Yusril datang.
Dan pada saat itu kita belum tahu bahwa Ustadz mau dibebaskan begitu.
Tapi memang saya pernah sempat berpikir pada waktu yang pertama.
Ini jangan-jangan bicara pembebasan Ustadz.
Kalau pembebasan Ustadz itu pada waktu setelah apa yang direncanakan oleh pemerintah melalui Pak Ryamizard.
Pada waktu itu Ustadz juga sudah menyampaikan.
Saya nggak mau inilah.
Kalau mau membebaskan saya ya nggak usah bicara macam-macam.
Jadi tidak bicara Pancasila.
Begitu berat untuk menandatangani sikap loyal terhadap Pancasila.
Itu kan artinya asumsinya kalau semua orang Indonesia seperti Pak Ryamizard katakan.
Orang Indonesia ya Pancasila itu given lah.
harusnya juga itu diberikan
Harusnya juga itu dielaborasi.
Supaya tidak menjadi bagian-bagian yang terpotong kemudian menyudutkan seseorang.
Ustadz itu orang yang luar biasa dalam prinsip keagamaan.
Bahwa beliau sebetulnya juga dijelaskan oleh Yusril.
Kalau bicara Pancasila dengan Islam sejalan.
Itu sejalan, Ustaz.
Kalau tidak bertentangan, kalau saya misalnya bicara bahwa kesetiaan saya kepada Islam.
Itu kan berarti saya tidak bertentangan dengan Pancasila.
Logikanya kan begitu.
Apalagi secara historis.
Bahwa Pancasila itu juga hasil ijtima para ulama.
Pada tokoh-tokoh Islam. Oke.
Saya hentikan di situ, Pak Mihdan. Saya mau ke Bu Sydney.
Ibu Siti mendengar kabar ini terkejut nggak?
Kenapa sekarang ini mau dibebaskan?
Kenapa kalau baru diajukan misalnya 1 tahun atau 2 tahun lalu?
Kenapa tidak dipertimbangkan pada waktu itu?
Kenapa baru sekarang ini?
Itu satu faktor.
Yang kedua adalah antara semua orang di dalam sistem lapas Indonesia.
Kenapa hanya satu orang ini yang akan dikasih perlakuan khusus?
Karena misalnya bicara tentang lanjut usia.
Ada lebih dari 4.000 orang Yang sudah berlanjut usia. 4.000.
Kenapa orang ini yang seharusnya dikasih special treatment supaya dia bisa pulang?
Padahal misalnya saja bisa membuat satu program untuk pelayanan medis di dalam lapas.
Yang akan melayani semua tahanan.
Bukan satu orang saja yang notabene sejak tahun 70-an.
Menolak negara Indonesia dan juga Pancasila.
Bukan Pancasila saja.
Dia mau supaya hanya ada hukum Islam yang berlaku di Indonesia.
Dia menolak hukum yang dibuat manusia.
Oke, interpretasi bisa banyak ya.
Macam-macam lah, kenapa timingnya salah dan lain sebagainya.
Tapi buat Bu Sydney sendiri sebagai orang yang cukup lama mengamati isu terorisme di Indonesia.
Dilepaskannya Abu Bakar Ba'asyir menjadi isu?
Ya, karena dua faktor.
Walaupun sudah 81 tahun dan sakit. Saya.
Saya tidak melihat bahwa bahaya terorisme akan tiba-tiba meningkat kalau dia bebas. Oke.
Saya tidak melihat bahwa dia akan langsung seperti merencanakan satu aksi.
Tetapi dia adalah orang yang
Sangat dihargai oleh semua orang yang pernah terlibat dengan aksi-aksi ekstrim.
Dan kalau dia bebas dan duduk di rumah pun, kalau dia nggak keluar, pasti ada orang yang begitu banyak yang akan datang dan akan dikasih semacam inspirasi.
Ini kita bicara.
Maaf, dari penolakan dia untuk taat kepada hukum Indonesia.
Kita membicarakan orang yang sakit, lagi sakit ya, terkonfirmasi ya, berusia 81 tahun.
Tapi nggak apa-apa kalau dia apa namanya, secara mental dia masih kuat.
Kalau bicara masih kuat suaranya.
Jadi nggak usah keliling Indonesia untuk berdai, duduk saja di atas sofa di rumahnya, pasti dia bisa menginspirasi orang lain.
Dan notabene juga bahwa waktu dia menjadi ketua JAT, dia mendukung gerakan sampai dia pada tahun 2014 berbaiat kepada ISIS.
Nah, yang saya ingin tahu adalah apakah dia sudah putus baiatnya atau masih taat kepada baiat tahun 2000.
Oke, yang pertama saya menarik sekali apa yang disampaikan Sidney John. Ya.
Bagian lain adalah juga kekhawatiran.
Andai kata ustadz itu pasif, dia akan terpengaruh ya, bisa mempengaruhi terhadap apa namanya.
Orang-orang yang punya pemikiran ekstrim yang.
Nah, justru saya berpikir sebaliknya, Sidney. Dia di
Dia di luar, bahkan tidak di luar sekalipun, sekarang dia bisa menjadi aset untuk memberikan pemikiran-pemikiran.
Yang selama ini dunia melihat bahwa Bukan, dunia melihat bahwa ekstremis, bomber dan teroris itu adalah karena Islam. Itu dilakukan.
Oleh karena itu menurut hemat saya, diambil pemikiran-pemikirannya di mana yang keliru.
Karena selama ini di Indonesia juga membentuk tim deradikalisasi.
Tetapi saya ingin sampaikan secara persis bahwa karena ulamanya dipilih.
Tapi sebetulnya kita ini kaya dengan ulama.
Bahkan paling dihormati di dunia.
Oleh karenanya itu pandangan-pandangan tentang terorisme, Islam yang radikal, Islam yang teroris itu dikaji oleh mereka secara bebas.
Tetapi kalau dia berada di Ngruki misalnya, dia akan menyampaikan sebaiknya melawan.
Negara Indonesia sebaiknya mendukung negara Islam.
Bahwa pembebasan syarat itu diberikan oleh menteri.
Bukan pengacaranya presiden.
Produk hukum apa ini ya?
Ini nggak mungkin nih akan dipakai PP 99.
Kalau dia berada di Ngruki.
Dia akan menyampaikan sebaiknya melawan negara Indonesia.
Sebaiknya mendukung negara Islam.
Dan ada orang yang pasti akan dipengaruhi oleh sikap seperti itu.
Karena sikapnya sejak tahun 70-an sudah ada. Kami ya sebagai
Saya kebetulan menjadi penasihat hukum.
Beliau bukan hanya baru ini.
Jadi sudah hampir 18.
Dan saya mengenal.
Jadi setiap kesempatan saya dialog dengan beliau.
Dan saya memang juga.
Artinya ada kekhawatiran itu.
Karena ada bagian-bagian lain.
Yang kemudian orang ingin bertemu dengan beliau.
Membuat menjadi kacau.
Dan itu yang kita juga sudah.
Dalam kondisi kemarin mau ada rencana pembebasan.
Kita sudah berpikir.
Tim penasihat hukum untuk.
Bahkan kita sudah Oke. Saya
Saya tahan di situ.
Ada satu narasumber saya yang sudah sangat-sangat bersabar.
Dari tadi mengikuti perbincangan kita.
Dilihat dari aspek hukumnya saja ya.
Kita bicara dari perspektif hukum saja.
Apa yang terjadi menurut Pak Ahyar?
Justru setelah kalau Ibu Sydney tadi juga kaget.
Saya juga menunggu sebenarnya.
Produk hukum apa yang akan dikeluarkan oleh pemerintah.
Membebaskan Ustadz Basir ini tanpa syarat.
2/3.
Masa tahanan sudah dilalui.
Itu menjadi juga pembicaraan kami.
Di bidang studi hukum pidana di UI.
Apa ini produk hukumnya ya?
Kalau produk hukum yang ada.
Itu tidak mungkin.
Karena produk hukum yang ada.
Itu adalah pembebasan bersyarat.
Karena ini yang mana yang mau dipakai.
Kalau diperlebar.
Sebetulnya nggak perlu presiden yang berbicara.
Karena di dalam peraturan ini.
Pembebasan bersyarat ini.
Kalau kita lihat akarnya.
Itu diatur dalam KUHP kita.
Pasal 15 sampai pasal 17.
Diatur di situ.
Tentang jenis pidana penjara.
Ini diatur oleh undang-undang.
Memang di dalam pasal 17.
Bahwa pelaksanaan pidana bersyarat ini.
Akan diatur oleh undang-undang.
Kalau saya salah.
Kalau misalnya menggunakan.
Seharusnya tidak perlu presiden turun tangan. Iya.
Dengan sendirinya itu menjadi.
Saya ingin cerita dulu sedikit.
Bahwa landasan hukum.
Tidak dipakai KUHP ini dalam kayak begitu.
Saya memperhatikan di sini.
Di undang-undang lembaga.
Undang-undang pemasyarakatan kita.
Yang diatur oleh undang-undang.
Nomor 12 tahun 95.
Itu di dalam pasal 4.
Bahwa narapidana mempunyai hak.
Antara lain itu di huruf K itu.
Ada 13 hak narapidana.
Di huruf K itu haknya adalah untuk pembebasan bersyarat.
Bahwa ketentuan lebih lanjut.
Oleh ayat 2 pasal 14 ini dikatakan.
Ketentuan melanjut dengan tata cara dan syarat untuk pembebasan bersyarat.
Akan diatur oleh peraturan pemerintah.
Peraturan pemerintah mana yang mengatur?
Ini ada 4 tahun ini kekosongan PP-nya sebenarnya.
oh belum ada
Dari sejak tahun
Baru 99 baru keluar PP-nya.
ya itu pp tiga ribu dua ratus sembilan puluh sembilan
Kemudian dirubah oleh PP 28 tahun 2006.
Kemudian dirubah lagi oleh PP 99 tahun 2000.
Kalau kita berpakai menggunakan PP 9.
Itu di dalam pasal 43B ya.
Kalau saya tidak salah.
Bahwa pembebasan syarat itu diberikan oleh menteri.
Bukan pengacaranya presiden.
Menteri, kalau kita bicara pembebasan bersyarat.
Oleh karena itu kenapa saya menunggu produk hukum apa ini ya?
ini nggak mungkin akan dipakai pp sembilan puluh sembilan ini
Karena yang semula yang saya dengar ini nggak ada syarat kan?
Ada saya.
Yang saya dengar.
Apakah salah saya nggak tahu, bisa diulang lagi.
Gitu ya.
sialan sialan pembebasan itu
Kalau kayak begitu nih.
Sebelum kita lanjutkan.
Kita dengarkan terlebih dahulu deh.
Statement dari presiden yang.
Pak Wiranto kemudian dilanjutkan oleh Pak Presiden lagi.
Untuk Awal.
Mungkin mulai dulu dari Pak Menteri kemudian dibenarkan.
Kita saksikan bersama.
Kita lihat dulu.
Ini sudah pertimbangan lama.
Sudah pertimbangkan sejak awal tahun yang lalu.
Yang pakar.
Terakhir dengan Pak
Yusril Ihza Mahendra.
Dan juga karena.
Oke, alasannya karena?
Terlalu sudah lama.
Karena alasan itu kalau mau PP nggak ada.
Nggak ada itu.
Jadi makanya saya tadi ingin menunggu, ini produk hukum apa ya?
Kalau dipakai PP 99 tahun 2012 itu nggak ada.
Karena ini presiden.
Yang berbicara yang diteruskan oleh Pak Yusril ya.
Kalau yang PP ini cukup presiden.
Atas pertimbangan diberikan oleh Dirjen Pas.
Ditjenpas wajib menurut PP itu meminta pertimbangan dari Kapolri.
Kemudian dari BNN dan atau Kejaksaan Agung.
Dasar itulah nanti diberikan kepada BNPT. BNPT.
Diberikan kepada menteri, nanti menteri yang akan mengeluarkan.
Nggak perlu sampai kepada Menko, apalagi sampai kepada Presiden.
Kalau kita berbicara tentang pelaksanaan aturan pelaksanaan.
Tentang pembebasan bersyarat yang diatur oleh pasal 14 Undang-Undang 12.
Yang ditindaklanjuti oleh PPPP yang tadi.
Tapi yang penting bersyarat.
Yang penting bersyarat dengan regulasi ini. Iya.
Ini dari awal nggak bicara bersyarat Pak ya?
Nggak bicara bersyarat.
Karena kami juga kami penasihat hukum.
Paham betul apa yang mau disampaikan.
Karena juga peraturan-peraturan yang sekarang dipermasalahkan itu tidak kena pada ustadz.
Karena Ustadz itu yang PP yang 99 2012 itu November diberlakukan.
Ustadz tuh kenanya yang ke belakang.
Yang tanpa yang lagi dihebohkan.
Jadi kami belum mau bicara itu ya.
Kita tidak bicara dalam konstelasi.
Tapi walaupun dia ditangkap sebelum regulasi itu.
Keluar, dia tetap harus taat kepada regulasi itu.
Karena itu dikaitkan dengan kapan dia mengajukan permohonan.
Bukan kapan dia ditangkap.
Itu kembali rujukannya kepada undang-undang yang mengatur tentang pembebasan bersyaratnya ya.
Karena itulah bahwa kami belum tidak sampai pada tahapan itu.
Karena itu kewenangan kami.
Kami juga bisa saja kemudian mengajukan.
Ini yang sedang kami pertimbangkan.
Karena yang kami persoalkan sebetulnya ada penjelasan konkret dari Pak Yusril.
Karena beliau itu kan selain advokat, beliau juga ahli tata negara.
Beliau juga kebetulan bekas menteri kehakiman.
Menteri Menkumham yang pernah membebaskan dalam kasus-kasus politik.
Subversif dengan cara-cara yang kebijakan sifatnya.
Oleh karena itu tadi kami berpendapat sepanjang itu hanya syarat, merupakan kebijakan.
Kalau itu kemudian mau ditempuh, sah-sah saja.
Itu pendapat kami gitu loh.
Karena tidak, apalagi kemudian kami melihat bahwa kita menganut azas.
Kalau menurut Pak Ahyar, Kalau menurut Pak Bisa nggak dipakai diskresi? Non retroaktif. Azas legalitas.
Ya, itu dia.
Kalau kembali kepada orang itu pelaksanaan administrasi.
Kalau orang hukum pidana itu kan dia selalu mengenai menganut aturan yang tertulis, kan begitu.
Jadi justru itu kita menunggu ini.
Apa ya bentuk peraturan?
Apakah nanti negara akan mengeluarkan peraturan khusus?
Kita nggak tahu.
Apa merubah undang-undang.
Dan hal ini bagus, menarik sebenarnya Bung Vito.
Dengan ada kasus yang kayak begini.
Kalau untuk yang ini saya kira agak susah.
Kalau memang yang Bung Midan tadi katakan.
Kalau di syarat dari PP itu, dia sebenarnya harus mengakui bahwa dia itu salah sebenarnya ada.
Dan kemudian mengikrarkan.
Kalau hanya PP itu ikrar kan.
Saya belum baca tuh apa namanya peraturan menteri nomor 3 tahun.
Ada nggak harus lagi dengan yang Pancasila?
Kalau yang PP hanya NKRI yang ada di situ.
Nah, hanya itu kan. Nah,
Tapi kan dia mengakui kesalahan.
Kalau yang bersangkutan nggak ngakui salah, nggak mungkin akan ada.
Melalui ditempuh mengenai masalah pembebasan bersyarat.
Nah, apakah nanti dengan yang kayak begini?
Ini kan kita Indonesia lagi mau merubah undang-undang tentang lembaga pemasyarakatan.
Apakah mungkin juga selama ini ada tiga jenis tahanan?
Tahanan rumah, tahanan kota, dan tahanan di rumah tahanan.
Bisa juga nggak penjara ini nanti mungkin dia ditempatkan di luar.
Apakah dengan begitu?
Sehingga tidak harus repot-repot mengenai masalah pembebasan bersyarat.
Tapi di samping itu, saya kira kita harus kembali ke soal kenapa Abu Bakar Ba'asyir adalah satu-satunya.
Orang yang dapat perlakuan.
Ini. Pesan yang akan disampaikan dari pembebasan Abu Bakar Ba'asyir adalah kalau melawan negara terus-menerus sejak hampir 40 tahun lebih, akhirnya negara akan menyerah.

kenapa abu bakar pak asyir adalah satu satunya
Bakar Ba'asyir adalah satu-satunya.
Orang yang dapat perlakuan khusus dari pemerintah ini.
Tidak ada begitu banyak korban ketidakadilan dan lain sebagainya.
Kenapa justru dialah yang dipilih? Justru saya.
Mau melanjuti itu.
Kayaknya gini, kalau saya nggak salah ya, kronologi yang dicatat oleh media adalah.
Pak Yusril datang, terus cerita soal wacana soal pembebasan Abu Bakar Ba'asyir itu bergulir.
Kemudian ramai, pro kontra dan lain sebagainya.
Kemudian muncullah wacana kalau nggak salah nggak agak sulit nih.
Karena Pak Ustadz Abu tidak mau menandatangani loyalitasnya terhadap Pancasila.
Di waktu jeda itu ada apa sebenarnya Pak Mihdan?
Ada diskusi-diskusi yang kita tidak tahu barangkali.
Kalau kami sejak awal sudah dinyatakan bahwa pembebasan itu kan Ustadz sudah katakan.
Saya kalau mau dibebaskan, saya nggak mau tanda tangan apa pun.
Bahkan sebetulnya ada tadi yang Ustadz Abu juga sempat menyampaikan.
Kalau pakai syarat segala macam, sudahlah.
Saya sampai dia mempunyai pemikiran yang juga bisa cerdas.
Kurangi aja masa tahanan saya dan ya artinya remisi saya diberikan besar.
Karena nggak ada aturan remisi harus sekian-sekian.
Itu sampai pada tahapan itu selesai juga.
Itu pemikiran beliau.
Ya, dalam kajian hukum kita melihat bisa juga itu menjadi satu polemik.
Itu kan kemudian bisa mengamini kekhawatiran Bu Sydney yang kemudian orang-orang datang.
Karena penandatanganan hal itu kan sebenarnya bukan hal yang susah ya, bukan.
Seharusnya buat orang awam Indonesia loyal terhadap NKRI, loyal terhadap Pancasila itu kan ya common gitu.
Ya persoalannya kan tidak di situ, Mas Vito.
Persoalannya adalah membebaskan dan Ustadz tidak mau syarat apa pun.
Itu kan begitu. Itu kalau saya mau dibebaskan, bebaskan saja.
Kalau soal remisi, tadi ada contoh.
Kan belum lama juga dibebaskan Robert Tantular ya dengan remisi yang luar biasa.
Ya, ini kenapa tidak begitu loh. Tapi
Tapi pelajaran atau pesan yang akan disampaikan dari pembebasan Abu Bakar Ba'asyir adalah
Kalau melawan negara terus menerus menerus sejak hampir 40 tahun lebih.
Akhirnya negara akan menyerah.
Itu pesan yang akan disampaikan oleh. Moral of the
Saya pikir begini, itu adalah bagian lain yang memang sebetulnya kemarin kan sudah kelar.
Dulu azas Islam tidak boleh, sekarang azas Islam boleh.
Kalau kita mau bicara dalam aturan negara, artinya dia berprinsip pada ajaran azas Islam.
Memang dia punya prinsip dua, dakwah dan jihad.
Tapi dia bilang kalau tidak bisa jihad, kita dakwah.
Dakwah yang berkaitan bagaimana sebetulnya hukum syariat Islam itu luar biasa baiknya.
Saya pikir ini yang ditafsirkan keliru.
Dikait-kaitkan kalau bicara soal Islam itu adalah radikalisme.
Ya, tapi harusnya harus diakui bahwa Abu Bakar Ba'asyir waktu dia mendirikan JAT.
Tidak kita bicara jauh sebelumnya.
Sebagai akibat dari keputusan itu, langsung muncul Santoso di Poso.
Karena dari J.
Oke.
Abu Talib dikirim ke Poso untuk merekrut orang-orang untuk organisasi baru.
Ada sayap militernya. Santoso diangkat sebagai ketua sayap militer JAT di Sulawesi Tengah.
Dan akhirnya apa yang terjadi? MIT.
Dan kita juga bisa melihat bagaimana ada kegiatan pro-ISIS.
Oleh orang yang sangat menghargai Abu Bakar Ba'asyir.
Nah, sekali lagi, apakah Ustadz Abu
Sudah apa namanya mencabut baiatnya kepada ISIS apa tidak? Nah.
Itu kami kan sudah menyampaikan bahwa Ustadz kan ada di dalam penjara.
Saya katakan bahwa ISIS itu sudah di-declare juga oleh pejabat Amerika.
Dia yang membuat.
Bagian itu artinya bahwa satu ustadz itu ada di dalam.
Berarti kita bisa tahu bagaimana dia bisa mendapat informasi yang benar, yang akurat.
Dia bisa berkomunikasi dengan semuanya.
Pada saat itu terjadi, tidak ada kontrol yang ketat di Nusa Kambangan.
Dan ada orang yang bisa punya HP, bisa punya akses kepada Bluetooth dan lain sebagainya.
Itu udah terkenal.
Tetapi sebetulnya, maaf, tadi saya katakan ya.
Saya katakan bahwa betapa seorang Ustadz Abu itu juga mempunyai nilai positif.
Yang sebetulnya pandai tidak kita menggunakan itu.
Karena ternyata fakta bahwa salah satu
salah satu reporter media elektronik
Itu bebas di Irak karena peranan Ustaz Abu.
Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Itu tidak bisa dipungkiri, itu fakta.
Itu satu fakta.
Tetapi saya kira sekali, ya, oke. Saya.
Saya mau ini deh.
Benar nggak Ustadz Abu itu menolak untuk mengikuti program deradikalisasi?
Ya tadi karena sistem deradikalisasi yang saya ingin katakan bahwa sebetulnya.
Sebaiknya yang menentukan bahwa kalau beliau berpaham Islam.
Salah paham Islamnya bukan orang-orang di luar Islam.
Bukan orang-orang yang tidak paham di situ.
Itu tidak akan jauh kacang dari kulitnya.
Tapi agak susah tuh, Pak.
Oleh karena itu saya.
Siapa yang punya menurut
Saya pernah menyarankan, salah satu korbannya juga saya ketika berangkat ke Turki.
Tempo hari bahwa saya menginisiasi bahwa bagaimana ulama-ulama di Indonesia.
Dan tokoh-tokoh negarawan di Indonesia bisa ketemu dengan tokoh teroris.
Saya pikir jalurnya ada, bisa ketemu.
Dan tanyakan, kalian lakukan apa?
Itu artinya kita mau membicarakan polusi.
Itu penting kalau orang-orang yang dituduh teroris ditanyakan.
Kenapa Anda ikut dalam gerakan itu? Apa faktor-faktor yang bikin Anda radikal?
Tapi jangan memakai atau menaruh Ustadz Abu sebagai tokoh deradikalisasi. No.
Itu akan menghancurkan image Indonesia di mata dunia.
Begini ya, saya pikir sebetulnya kan kalau bicara tokoh, kita kan mau pakai sumbernya.
Bahwa pemikiran yang paling datangnya dari dia.
Kan tokoh yang lain banyak, ulama yang lain banyak.
Di Indonesia amat banyak sekali.
Tapi itu harus transparan, diberikan kebebasan, bukan diatur.
Kamu harus ngomong begini ya.
tapi yang menarik
Tetapi yang menarik, Ustadz Abu dulu ketua JI.
Sekarang ini, sejak tahun 2007, JI sebetulnya seperti menarik diri dari kekerasan di Indonesia.
Kalau Ustadz Abu tidak. Ustadz Abu tetap mendukung kekerasan atas nama.
Saya potong, itu keliru. Saya potong keliru.
Bahwa Ustadz bukan tipikal yang membenarkan tindakan-tindakan kekerasan.
Ya, tapi kalau bicara bahwa
Bagaimana supaya negara ini diatur secara syariat itu betul.
Kenapa ada bedanya antara JAT yang dipimpin Ustadz Abu yang pro ISIS?
Dan JAS, Jemaah Ansharut Syariah, yang menolak militansi dan sikap pro-ISIS dari Ustadz Abu.
Tadi ya, bagian lain adalah kesenjangan ya, kesenjangan komunikasi.
Komunikasi yang terputus kemudian itu.
Disampaikan oleh hanya segelintir.
Jadi tidak bisa akurasinya dipertanyakan. Oke.
Pak Ahyar, dengan kondisi seperti ini kan seperti deadlock nih ya.
Artinya bicaranya pada akhirnya pembebasan bersyarat. Gitu.
Nah, ini kan back to square one istilahnya.
Kembali dari nol lagi.
Apakah ada cara-cara lain kalau misalnya benar-benar pertimbangan yang disampaikan oleh Pak Jokowi soal kemanusiaan dan kesehatan?
Apakah ada upaya yang bisa ditempuh?
Kalau Bu Sydney menyarankan ya masukin aja rumah sakitnya ke dalam.
Atau tenaga medisnya masuk ke dalam lapas sehingga bisa dirawat.
Atau Pak Mihdan bilang keluarkan di rumah saja, diawasi aja di rumah.
Orang mau masuk nggak boleh gitu misalnya.
Bisa nggak seperti itu? Ada nggak ininya, jalannya?
Iya, kalau alasan kita ingin membebaskan Ustadz ini.
Tentu kalau dengan menggunakan pembebasan bersyarat.
Menurut saya agak sulit untuk direalisir itu.
Bukan mendahului itu ya, tapi agak sulit.
Kak, memang yang disebut-sebut ini alasan tentang kemanusiaan itu nggak ada di tentang pembebasan bersyarat.
Artinya pemikiran semula akan ada produk nih, peraturan yang baru.
Apakah bentuknya? Itu yang sebenarnya yang saya tunggu itu.
Apakah bijak ini blade policy, kebijakan?
Dimungkinkan tidak. Kalau paling cepat tentu adalah Perpu.
dan itu adalah kebijakan
Dan itu adalah kewenangan dari presiden.
Apakah yang dirubah yang mana, misalnya undang-undang tentang lembaga pemasyarakatan misalnya.
Dibuat khusus untuk hal-hal yang tertentu, tidak harus lewat apa.
Itu mungkin juga.
Sekali lagi ini demi satu orang Abu Bakar Ba'asyir ya.
Kalau misalnya pada akhirnya perpunya keluar gitu.
Mungkin saja tentu ada hal-hal yang memicu suatu peraturan perundang-undangan adalah seseorang.
Bukan berarti hanya orang itu saja yang akan menikmati.
Contoh tentang peninjauan kembali, itu Sengkon dan Karta dahulu.
Ini belum ada.
Ketika HIR berlaku, kita nggak mengenal, udah dicabut itu peninjauan kembali herziening ini tadi dalam hukum perdata.
Ada kasus yang Kondan Karta yang membunuh orang itu orang lain bukan dia.
Dia dihukum mati nih.
Apa yang ada? Waktu itu saya ingat benar.
Ketua Mahkamah Agung itu adalah Profesor Umar Seno Aji. Beliau yang bilang, dikeluarkanlah perma.
Peraturan Mahkamah Agung nomor 1 tahun 80.
Tentang peninjauan kembali.
Jadi ada perma.
Ada produk baru yang dilihat.
Dia tidak berupa undang-undang.
Ini dipakai oleh Sengkon dan Karta dan yang lain-lain.
Kemudian Perma nomor 1 inilah yang ada dalam KUHAP sekarang.
Tentang peninjauan kembali di KUHP berasal dari riwayat Sengkon dan Karta.
Jadi bisa saja siapa pun orang yang memicu lahirnya produk peraturan perundang-undangan yang baru.
Tetapi nanti yang lain juga akan mengikuti.
Tanggapan DPR konteksnya adalah.
Loh, kenapa jadi kita yang dikorbankan?
Kita nggak pernah ngajukan.
dan hanya seorang fadlizon
dan hanya seorang fadlizon
dan hanya seorang fadlizon
Dan hanya seorang Fadli Zon.
dan hanya seorang fadlizon
dan hanya seorang fadlizon
dan hanya seorang fadlizon
Bisa saja siapa pun orang yang memicu lahirnya produk peraturan perundang-undangan yang baru.
Tetapi nanti yang lain juga akan mengikut.
itu bisa saja
presiden itu harus bersyarat
dan pernah terjadi
Presiden.
dan pernah terjadi
Harus bersiap.
kalau nggak entah
Adanya aturan.
Baru ya.
kalau dalam hukum tentu ada peraturan
karena kita adalah negara hukum
kecuali ada dimungkinkan secata ketatanegaraan atau apa
Kecuali ada dimungkinkan secara ketatanegaraan atau apa.
Dimungkinkan kebijakan.

Entah apa bentuknya.
Itu juga yang saya tunggu sebenarnya.
Yang saya juga belum menemukan.
Tapi boleh saya tanya?
Menurut Pak Miqdan, Ahyar.
Pak Mihdan.
Ada alasan kenapa justru seorang ulama radikal yang dipilih untuk perlakuan khusus.
Dari pemerintah ini.
Misalnya dibanding orang miskin yang ditahan karena mencuri bibit sawit misalnya.
Atau misalnya orang yang dituduh menghina presiden.

Seorang wartawan yang dituduh nggak tahu.

Kenapa justru hanya seorang ulama radikal yang dipilih untuk dibebaskan?
kalau nanya ke saya kan tidak tepat
kita kan tidak tahu nih
Saya kan nggak tahu.
Tanyanya. Kita kan nggak
Punya inisiatif. Pembicaraan.
Di balik layar kan. Dugaan, Pak, dugaannya.
Kalau kami artinya melihat bahwa.
Negara ini ya, artinya apa pun klaim kami itu dengan segala apa yang kami ketahui.
Kami sampaikan kepada masyarakat apa yang bermanfaat kepada beliau.
Itu yang kita, saya itu mungkin paling pengacara teroris paling banyak nanganin teroris di dunia barangkali.
Saya karena dari tahun 2000 sampai sekarang berapa jumlah yang sudah kita.
Nah, dalam kaitan itu maka sebetulnya saya juga secara pribadi bahwa berkepentingan. Enggak, gini, gini.
Mungkin pertanyaannya begini.
Waktu Pak Yusril datang dan ketemu sama Pak Midan, pertama kan nggak ketemu.
Waktu Pak Yusril datang ketemu sama Pak Mihdan sama kawan-kawan barangkali.
Dijelasin nggak reasoningnya Ustadz Abu itu kita keluarkan?
Selain tentu saja masalah kesehatan dan kemanusiaan.
Ada reason lain gitu kenapa pada akhirnya dipilih Ustadz Abu?
Ya, alasannya juga memang.
Ustadz Abu sudah berulang kali meminta.
Nah, itu ya.
Berulang kali meminta, tapi memang kita mintanya pembebasan dia.
Kami pakai istilah bahwa menjalani pidana, sisa pidana itu di rumah karena alasan kesehatan.
Walaupun itu nggak ada wacana hukumnya.
Tapi saya melihat referensi kasusnya Xanana Gusmao.
Dia ditahan, disediakan satu rumah, dia tinggal di situ.
Ini sebetulnya referensi kami.
Kami belum bicara dalam konteks bagaimana sebetulnya secara undang-undang haknya.
Termasuk yang dibicarakan sekarang tentang pembebasan bersyarat.
Karena sebenarnya tanggal 13 Desember beliau sudah punya hak untuk itu.
Dan kita belum menggunakan. Oke.
Ustadz Abu punya hak untuk menyangkal semua tuduhan dan itu dia lakukan.
Walaupun akhirnya bolak-balik masuk penjara.
Tapi pertanyaan saya begini, Bu Sydney.
Apa namanya, keputusan menurut Bu Sydney.
Lepas dari waktunya dan lain sebagainya.
Kita bisa berdebat satu episode lagi soal waktu dan mengapa begitu ya.
Kenapa tidak tepat menurut Ibu?
Karena seorang Abu Bakar Ba'asyir.
Dia adalah orang yang seperti saya bilang sejak tahun 70-an.
Waktu saya pertama kali kenal nama Abu Bakar Ba'asyir.
Sejak itulah dia menurut saya menolak negara Republik.
Menolak demokrasi karena dibuat manusia dan bukan Allah. Asas tunggal.
Menolak hukum yang dibuat oleh manusia dan mendukung kekerasan.
Dia jelas mendukung kekerasan termasuk.
Kalau mendukung kekerasan, saya orang yang paling dekat.
Beliau paling tidak suka kekerasan.
Tapi konteks dengan syariat itu saya Oke, itu.
Itu haknya Abu Bakar Ba'asyir.
Dan karena itulah saya kira sangat tidak tepat.
Kalau antara semua orang yang bisa bermanfaat dari sikap kemanusiaan dari presiden.
Orang itulah yang dipilih.
Menurut saya sebagai orang teladan misalnya.
Lebih baik pilih orang yang bisa menjadikan simbol ketidakadilan.
Yang karena intervensi presiden menjadi orang yang bisa diselamatkan.
Itu jauh lebih baik daripada memakai orang seperti Ustaz Abu. Bakar Ba'asyir.
Bu Siti bilang itu tadi ya.
Soal kalau misalnya ini dibebaskan.
Pada akhirnya kita dipertontonkan moral of the story-nya.
Orang yang melawan terus melawan, pada akhirnya pemerintah menyerah.
Anda setuju dengan itu?
kalau pemerintah alasannya
kalau pemerintah alasannya
Pemerintah.
Alasannya dari awal ya.
Menurut saya itu universal.
Bukan berarti menyerah.
Karena kasihan melihat ini adalah kemanusiaan.
Ya itu nggak ada masalah.
Itu bukan menyerah.
Kalau menyerah itu artinya ada perang pertempuran di situ kan.
Ada yang kalah saya meranduk.
Tidak, tapi lihat nih di dalam misalnya.
Kan itu yang alat semula ya.
Kelihatan ini kasihan nih karena udah umur sudah lanjut.
Alasannya adalah kemanusiaan.
Kan itu yang kita lihat.
Oleh karena itu saya dari awal ngata.
Peraturan apa yang akan dikeluarkan ya?
Karena di dalam PP tadi nggak ada.
Itu yang saya tunggu.
Kalau alasan kemanusiaan.
Tidak ada bicara kalah dan menang.
Justru itu adalah kemenangan kalau orang membela kemanusiaan itu.
Terhadap siapa pun dia.
Ini orang udah kondisi begini.
Seperti perperangan aja kan.
Nggak boleh orang yang sudah menyerah.
Misalnya dihajar juga terus kan nggak boleh.
Palang merah ada kayak begitu kan boleh dibom juga kan.
Walaupun kejadian juga di medan pertempuran.
Karena ini adalah urusan kemanusiaan ini.
Kalau alasan itu tidak ada menurut saya.
Kalau menggunakan dalil istilah kemanusiaan itu, Bu Sydney.
Kalau misalnya pada akhirnya karena kemanusiaan dan kesehatan.
Dibikin aturannya atau sehingga dia keluar, diisolasi.
Orang nggak boleh masuk.
Dia nggak punya akses dan lain sebagainya.
Diawasi 24 jam oleh petugas kepolisian.
Atau siapa pun lah gitu.
Memungkinkan nggak itu?
Itu lebih baik daripada bebas tanpa syarat.
Tapi saya masih tetap yakin bahwa lebih baik kalau ada pelayanan medis.
Untuk semua tahanan.
Yang berlanjut usia. Oke.
Masalahnya di lembaga pemasyarakatan.
Sampai saat ini.
Jangankan peralatan.
Dokter aja sampai nggak ada.
Harus diperbaiki.
Berapa orang sudah meninggal di Gunung Sindur?
Baik, Bapak, Ibu.
Terima kasih atas waktunya.
Waktu kita sangat terbatas sekali.
Kita akan lihat perkembangannya seperti apa.
Pak Mihdan, ini kayaknya belum selesai ya.
Terakhir ke DPR.
Ya, kami ke DPR itu dalam konten sebetulnya.
kaitannya kok jadi
Ceritanya kok jadi korban kami.
Padahal itu usulan bukan dari kami.
Kami juga belum mempertimbangkan soal pengajuan yang berkaitan dengan undang-undang.
Hanya juga dasar kemanusiaan.
Yang kita ajukan dari zaman SBY sampai Pak Jokowi ini adalah alasan kemanusiaan.
Beliau usia lanjut.
Karena sakit-sakitan itu.
Apa yang mereka bisa ambil di situ?
Tanggapan DPR konteksnya adalah.
Loh, kenapa jadi kita yang dikorbankan?
Ini bilang ini begini.
Nggak bisa, kita nggak pernah ngajukan.
Dan hanya seorang Fadli Zon.
Dan kebetulan kita tahu kan hubungan antara Fadli Zon.
Jadi itu sengaja dipilih Fadli Zon.
Karena komisi hukum kan ada banyak.
Pertama kan wakil ketua DPR yang membidangkan. Betul.
Bidang Polhukam.
Jadi kita memang.
Kayaknya akan masih menarik untuk dicermati hari-hari ke depan.
Kalau nggak ada isu yang lain.
Barangkali ini akan masih berlanjut.
Terima kasih Pak Mihdan, Pak Ahyar, Bu Sidney.
Kita akan jumpa lagi minggu depan dengan narasumber dan topik lainnya.